Pagi, Lady dan Ratu, saat ini situasi di bypass Cicalengka ini sedang dilakukan proses.
Evakuasi bus. Bus sedang diangkat ke jalan utama. Jadi tadi malam itu sekitar pukul 3 pagi bus.
Arah menuju ke Bandung terjatuh, sebenarnya bukan ke jurang, tapi ke jalan yang ada di bawah jalan.
Utama. Dan itu sekitar 10 meter di bawah dan jalan itu adalah jalan perdesaan seperti itu. Dan saat ini sedang
Diangkut bus tersebut dan ada 13 penumpang di dalamnya dan pada pukul 7 pagi sudah berhasil.
Dievakuasi semua, 10 mengalami luka ringan, 1 luka berat, dan 2 meninggal dunia. Ke semua korban.
Itu saat ini sedang ditangani di RSUD Cicalengka yang jaraknya tidak jauh dari ini sekitar 200 meter.
Saja. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.